Ukar yang berusia 80 tahun, warga Dusun Cipareurag, Sumedang, Jawa Barat merupakan salah satu penyintas.
Saat longsor menerjang Desa Cihanjuang awal Januari lalu.
Ia masih selamat setelah tubuhnya sempat tertimbun material longsor selama 5 jam.
Saat ditemukan, Ukar berada dalam posisi tubuh tertelungkup dengan sekujur tubuh tertimbun material longsor.
Tidak hanya oleh material longsor, kakek Ukar juga tertimbun oleh sejumlah orang yang juga menjadi korban longsoran.
Anak dari kakek Ukar, Amih, Selasa pagi mengatakan, saat itu kakek Ukar berangkat bersama dua orang tetangganya.
Hendak melihat lokasi longsoran sekaligus mau menengok kerabatnya.
Tiba-tiba, longsoran susulan menerjang dan mengakibatkan beberapa orang yang sedang melihat ikut tertimbun.
Akibat kejadian ini, kakek Ukar mengalami sejumlah luka lecet di tubuhnya.
Kita juga udah nggak ada harapan lagi gitu ya, mengingatkan usianya udah tua.
Tanah, jangankan berjam-jam, setengah jam juga gimana gitu.
Pas sekitar jam 11-an ada kabar dari temukan.
Penyintas lain yang sempat bersama Kakek Ukar juga mengungkapkan.
Dirinya yang tengah melihat kondisi longsor mendengar ada gemuruh dan melihat reruntuhan dari atas.
Dan langsung lari bersama Ukar yang juga sempat memegang tangan kakek Ukar dan dirinya bisa lolos dari longsoran.
Basarnas pada loncat, nyuruh kita lari, lari, lari nyelamatin.
Ini dipegang tangan si Abah sama saya ditarik.
Terus ketubruk sama yang di belakang.
Saat ini korban longsor telah dievakuasi seluruhnya.
Dari 65 korban, 25 selamat dan 40 orang meninggal dunia.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.